Beasiswa Pendidikan Indonesia atau BPI Kemendikbud Ristek.
Terdiri dari beasiswa bergelar dan non-gelar mulai dari S1 hingga S3.
Baik di perguruan tinggi dalam maupun luar negeri.
Untuk beasiswa program bergelar meliputi 6 program.
BPI Kemendikbudristek kini memasuki tahun ketiga.
Dan sudah membiayai 6.236 penerima beasiswa.
Persen menempuh pendidikan di dalam negeri, sisanya 11% di luar negeri.

Pendidikan Indonesia atau BPI. Dan tidak hanya melanjutkan program tersebut, kami juga menambah dan memperluas jalur penerima.
Pendanaan yang diperoleh tidak hanya biaya pendidikan.
Namun juga dana pendukung, seperti dana hidup bulanan dan tunjangan keluarga.
Selain itu juga terdapat dana pendukung untuk penyandang disabilitas.
Untuk pendaftarannya dilakukan secara daring.
Ya, untuk pendaftarannya dilaksanakan secara daring atau online.
Di sini kita diminta untuk mengupload berkas-berkas persyaratan.
Ataupun mengisi form yang telah disediakan.
Selebihnya juga terdapat buku panduan pendaftaran.
Yang bisa disimak maupun di-download di website yang sama.
Proses berikutnya adalah seleksi dan penetapan.
Pendaftaran beasiswa pendidikan ini dibuka mulai 2 Mei hingga 31 Mei.
Untuk perguruan tinggi luar negeri.
Dan hingga 30 Juni 2020.
Untuk perguruan tinggi di dalam negeri.
Meski begitu, hingga pekan kedua bulan Mei,
Masih banyak yang belum mengetahui keberadaan beasiswa ini.
Baru tahu ini sih dari kakaknya ini.
Ya, kalau menurut saya bagus ada beasiswa kayak gini kan membantu.
Apalagi buat saya yang baru lulus SMA gitu.
Teman-teman saya juga pada kayak ngomongin.
Gimana ini kalau mandiri daftarnya juga kayak.
Kurang ekonominya kayak gitu.
Jadi dengan beasiswa ini jadinya kebantu banget.
Kalau misalnya baru tahunya baru tahu sekarang ini sih.
Terus mungkin kalau misalnya memang benar ada.
Dan mungkin saya bisa ikut ya mau.
Tapi saya sudah semester 6 sekarang.
Sementara itu, anggota Dewan Pendidikan Jawa Timur.
Mengapresiasi beasiswa ini.
Namun menyarankan adanya perluasan bidang sasaran penerima.
Seperti untuk bidang pertanian dan jurnalistik.
Dan tadi.
Jadi satu sosialisasi, yang kedua adalah.
Menspreading, meluaskan bidang-bidang yang langka.
Tetapi belum diperhatikanlah oleh negara.
Tadi kan seniman udah lumayan, tapi jurnalistik misalnya.
Itu kan menurut saya harus ada, biar banyak wartawan yang benar lah kira-kira.
Terus kemudian pertanian saya kira atau kelautan itu.
Saya kira bidang-bidang yang masa depannya.
Kalau tidak diisi oleh bangsa kita akan diisi oleh bangsa lain.
Di situlah saya kira negara hadir dan BPI bisa menghadirkan negara.
Di ruang-ruang anak muda.
Beasiswa untuk pelaku bidang pertanian dan jurnalistik.
Dianggap diperlukan saat ini.
Di mana selain sebagai negara agraris
Dengan penerus bidang pertanian yang menurun.
Juga makin masifnya informasi hoaks.